From Serbia to Bulgaria.
Dalam satu hari, Adam berjalan kaki sejauh 17 km.
Adam mengaku sepanjang perjalanannya.
Tidak menemui kendala kesehatan.
Meski suhu sempat mencapai minus 20 derajat Celcius di Turki.
Adam menginjakkan kaki di Arab Saudi pada Juni 2022. Adam mengaku tidak pernah mendaftar haji.
Haji satu kali seumur hidupnya.
But I believe we have to give the space for our Muslim brothers around the world. Vina Nabila, Suryanto, Mina, Arab Saudi.